Sidang kasus dugaan gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang dengan terdakwa Rafael Alun Trisambodo.
Kembali digelar Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta pada Rabu.
Sidang kali ini menghadirkan dua saksi.
Kedua saksi merupakan Direktur Utama dan Direktur Keuangan PT Arta Mega Ekadhana atau PT Arme.
Yaitu Ujeng Arsatoko serta Rani Anindita.
Dalam sidang terungkap, Rafael mendapatkan uang taktis dan honor karena mendatangkan klien besar.
PT Arme merupakan perusahaan konsultan pajak di mana Rafael menjabat sebagai komisaris utama.
Namun demikian, kuasa hukum terdakwa meragukan bukti-bukti yang dikonfrontir oleh jaksa.
Pasalnya, bukti merupakan soft copy laporan keuangan yang belum diaudit.
Siapa saja yang punya?
Apabila penuntut umum ingin bersikeras bahwa bukti itu valid dan bisa dibenarkan,
Maka seharusnya bukti tersebut harus di forensik dan metadatanya kita harus lihat.
Kapan itu dibuat, tahun berapa itu dibuat, kapan itu terakhir diubah.
Karena di dalam BA pun, berita acara saksi pun banyak yang bentuknya itu di crop.